Dalam rangkaian acara Musrenbangnas di Istana Kepresidenan Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku sudah membebas tugaskan Lurah Jelambar.
Terkait perpeloncoan di kalangan pegawai honorer tersebut.
Nah, selain lurah, seluruh pegawai negeri sipil yang terlibat dalam hal ini.
Juga nantinya akan mendapatkan sanksi yang sama.
Kejadian itu seminggu lalu, begitu ada kejadian.
Langsung siang itu juga saya instruksikan kepada inspektorat.
Untuk melakukan pemeriksaan, lurahnya langsung dinonaktifkan.
Semua yang terlibat langsung diperiksa dan statusnya nonaktif.
Hasil pemeriksaannya sudah selesai dan mereka terbukti.
Karena itu mereka akan dibebas tugas.